Sorotan lain, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut rencana pertemuan antara Megawati Soekarno Putri dan Prabowo Subianto sebagai tradisi silaturahmi biasa.
Hasto menyebut pertemuan keduanya akan digelar setelah tahapan di MK rampung.
Hasto menegaskan saat ini PDIP fokus pada gugatan Pilpres di MK.
Pertemuan tentu saja nanti setelah tahapan-tahapan semuanya itu diselesaikan, karena bagi kami.
Kami mempersoalkan pemilu demi kedaulatan rakyat, demi masa depan merupakan skala prioritas yang terpenting saat ini.